Berikutnya, di masa pandemi ini pemerintah tidak hanya menghadapi tantangan soal penanganan COVID-19 dan perekonomian aja ya.
Iya, betul sekali Puspa, ini banyak sekali dinamika di masyarakat dan pemanfaatan isu sosial pandemi yang ujung-ujungnya nih.
Mencoba untuk mempengaruhi masyarakat untuk tidak percaya kepada pemerintah.
Nah loh, nah kemudian apa jawaban pemerintah terhadap serbuan yang lagi-lagi jadi cobaan nih dalam menjalankan roda pemerintahan?
Sekaligus menangani terpaan pandemi.
Kita simak wawancara Wakil Presiden Republik Indonesia Ma'ruf Amin bersama Taufik Imansyah.
Ini sudah dua kali kita bangsa Indonesia harus merayakan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia tanpa gegap gempita.
Bahkan sejak Bapak dilantik Oktober 2019 lalu, sepertinya belum pernah melihat suasana riuh di istana begitu, Pak.
Sedih nggak, Pak?
Tentu saya kira sedih.
Tapi memang kenyataannya itu yang kita hadapi ya.
Dan itu juga bukan hanya dihadapi oleh kita Indonesia, di seluruh dunia mengalami hal yang sama.
Karena memang pandemi ini kan menimpa seluruh negara di dunia.
Jadi suasana seperti ini memang.
Berlaku juga atau terjadi juga di beberapa negara.
Semua bangsa merasakan begitu ya Pak?
Semua merasakan itu.
Problem lainnya adalah banyak yang menduga ada beberapa oknum yang berusaha melakukan disrupt kepada pemerintah.
Segala upaya yang dilakukan pemerintah disebarkan dengan berita bohong.
Kemudian parahnya lagi ada beberapa oknum.
Yang melakukan korupsi bansos.
Kemudian tindakan represif hukum kepada pelaku rakyat kecil ketika melanggar protokol kesehatan.
Apakah itu sebenarnya cerminan dari bangsa Indonesia menghadapi pandemi saat ini?
Ya, saya kira soal distrust itu menurut saya memang ada kelompok-kelompok yang
Yang punya persepsi seperti itu ya.
Ya, sebenarnya kelompok ini tidak hanya soal pandemi atau soal keterpurukan ekonomi.
Ya, apa saja yang bisa mendistrust pemerintah tentu akan digunakan.
Nah, jadi menurut saya penanganan pandemi itu di satu sisi menjadi soal yang serius yang kita hadapi.
Baik aspek pandeminya,
Aspek dampaknya.
Baik sosial maupun juga ekonomi.
Dan ini menjadi komitmen pemerintah untuk bagaimana mengatasi semua itu.
Untuk kembali kita supaya ini bisa kita minimal kita tahan.
Supaya tidak terlalu jauh.
Dan sekarang kita sedang melaju, justru sedang melakukan recovery, pemulihan ekonomi yang sedang kita lakukan.
Lakukan. Ya.
Lalu yang masalah orang apa namanya tidak percaya, nah itu di mana-mana ada.
Di Amerika juga ada.
Dan bukan hanya sekarang.
Dulu pun yang saya baca ketika terjadi malaria,
Walaupun banyak orang korban, banyak orang yang nggak percaya juga.
Ya, baik. Banyak yang tidak mau divaksin juga pada waktu masa.
Ketika obatnya diketemukan.
Tidak mau juga minum obat.
Ada. Jadi memang itu dari masa ke masa kelompok itu ada.
Di berbagai negara pun ada.
Juga kelompok yang mendistrust itu selalu menggunakan hal-hal yang kebetulan kurang baik.
Itu mesti dijadikan.

untuk memberikan keinginan

Terus juga melakukan penetrasi untuk memberikan.

Ini memang Indonesia bukan yang terbaik di dunia.
Tapi bukan yang terburuk.